Ke informasi haji saudara, 220 anggota jemaah kloter 6 asal Kabupaten Pinrang dan Kota Makassar akhirnya diberangkatkan dari embarkasi Makassar.
Sebelumnya mereka gagal berangkat pada Rabu malam karena pesawat digunakan jemaah kloter 5 yang terjebak dalam insiden mesin pesawat yang terkena percikan api.
Kepala Bidang Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kanwil Kementerian Agama Provinsi Sulawesi Selatan, Iqbal Ismail, mengonfirmasi batalnya pemberangkatan kloter 5 berdampak pada jadwal pemberangkatan 3 kloter setelahnya.
Akibat insiden ini, kloter 6, 7, dan 8 tertunda dan harus menunggu jadwal penerbangan berikutnya.
Garuda Indonesia harus profesional karena ini berkaitan dengan keselamatan penerbangan jemaah.
Kita minta kejadian seperti ini tidak terulang. Kita telah memberikan teguran keras kepada Garuda Indonesia.